Ngeledekin kita. Kenapa? Berarti bener itu sendalnya. Lolong mau ke mana, Kak? Tunggu, Kak. Kak, tunggu, Kak. Apalagi sih? Kak, tunggu. Haikal, Asun, jangan dilepasin. Ustaz Musa. Aduh, oi baru ingat, Kak. Ustaz. Loh, Haikal, Asun. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat
Aswad minal fajr, yang artinya makan dan minumlah kalian sampai jelas nampak benang.
Putih dari benang hitam, dan itu adalah saat fajar. Kemudian tsumma atimmus siyama ilal lail. Kemudian.
Sempurnakan oleh kalian puasamu sampai waktu.
Malam. Ustadz, yang dimaksud fajar itu apa ya, Ustadz? Jangan dipotong dulu kalau Ustadz lagi ngomong.
Rumput potong tuh bersih. Omongan dipotong mulu. Baik, Sobri dan juga semuanya tolong dengarkan.
Baik-baik. Fajar di sini bukan terbitnya matahari. Tapi fajar di sini adalah fajrus shadiq atau fajar.
Shodiq. Apa itu fajar shodiq? Ya, fajar shodiq adalah cahaya putih agak terang yang
Menyebar di ufuk timur yang muncul beberapa saat sebelum terbitnya matahari, bukan pada.
Saat terbitnya matahari. Itu salah paham namanya. Ya, paham tuh? Ini masih penuh.
Sun, Mana? Itu masih belum. Coba coba aku bener ya. Haikal.

Tunggu bentar, Sun. Kayak ada yang aneh deh, Sun.
Wah, udahlah, mending gue bantu cari. Aku tahu banget. Ini pasti ulahnya strawberry.
Lah, Kak, ini tuh bulan yang suci, Kak. Bulan yang baik. Jangan dikotori sama suzon, Kal.
Kan sesama muslim harus husnuzon alias berbaik sangka kal. Iya sih bener kata kamu, tapi aku tuh.
Tetep curiga sama ulahnya Trio Bemo.
Situasi aman terkendali.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Karena di sini nggak ada manusia.
Gak ada hewan.
Itu mana namanya sungguh aman.
Ah, laporan diterima.
Kenapa sih? Balik lagi.
Kalau ngelempar jangan banyak gaya.
Lemparnya benar dong.
Sendal sama orangnya sama aja.
Siap. Biasanya Sun di sini nih, tapi kok nggak ada ya, Sun? Iya kan. Mana sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. Waalaikumsalam, Ustaz. Ulala. Kalian ini ngapain di sini? Bukannya masuk kelas malah nggak plongo, nggak plongo. Kayak orang mau nyolong sendal di masjid.
Tapi Pak Ustadz.
Bemo. Trio Bemo balas dendam sama aku. Betul juga ya.
Ini bulan suci Ramadan.
Jangan sampai kita berbuat kesalahan.
Ada pantun mengatakan.
Paling enak minum teh seduh.
Dikasih roti dicampur terasi.
Janganlah kalian menuduh.
Kalau belum ada bukti dan juga saksi.
Jadi kita di bulan Ramadan ini.
Sebanyak banyaknya melakukan amal perbuatan.
Jangan malah nuduh orang.
Nggak bagus itu.
Biar Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Tangganya di mana, Ustaz?
Nyari tangga di mana ya, biasa di gudang dong.
Kok masih nanya lagi aja?
Cari tangga di mana?
Sekarang tuh jam berapa sih?
Azan maghrib berapa jam lagi?
Ini tuh masih jam 8.
Pagi. Masa udah nanya azan maghrib sih?
Azan maghrib itu masih berjam-jam lagi.
Zuhur juga belum.
Sih? Aduh, tuh kan. Ah, Princess Lia. Aduh, lapar. Tuh kan, perutnya bunyi. Aduh, perut. Kamu ngapain bunyi sih?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, jadi di sini nampaknya ada yang perutnya lagi keroncongan.
Aduh, aduh, aduh. Masih pagi aja udah keroncongan, udah kelaparan. Ah, parah-parah banget sih. Ah.
Afwan Amalia, ini itu baru hari pertama puasa. Masa udah mau batal? Malu. Enak aja. Siapa juga yang batal?
Hah? Gini deh, aku mau kasih pertanyaan buat kalian bertiga. Apa? Emang kalian gak lapar apa? Pasti.
Kalian bertiga juga sama-sama.
Lapar kan? Eh, Amalia, dengar ya. Ya aku tak lapar lah. Hah? Butet itu tak lapar.
Kamu tuh bikin malu tiga anak soleh aja deh. Katanya aku nggak lapar.
Tidak ada bohongan.
Kalian itu ya.
Hari pertama puasa udah berbohong.
Apa pun yang terjadi.
Jangan sampai kalian lepas tangganya.
Ya, sebab ini posisi pohonnya itu.
Agak miring dikit, jadi tangganya nggak nempel seutuhnya.
Tenang aja, Ustadz.
Iya dong, Pak Ustadz, mana mungkin sih kita lepasin.
Trio Bemo ngeledekin kita.
Kal, tunggu. Eh, Haikal.
Asun, jangan dilepasin. Ustaz Musa.
Loh, Haikal.
Goyang, goyang, goyang.
Ya Allah.
Pasrikiti. Aduh, aduh, aduh.
Ya, aduh, bener-bener nih.
Aduh, ini namanya jatuh dua kali.
Udah saya ketiban Ustadz.
Musa ketiban lagi tangga.
Aduh, Pak Srikiti, maaf ya Pak Srikiti ya.
Karena alasnya Pak Srikiti.
Iya, pasti gitu amal di bulan Ramadan.
Kalian ini gimana sih? Hah?
Oh, nggak bakal lepas.
走走走啊！
Sekali lagi ya.
Habis belajar ini kita mau ngapain?
Kok kita makan sih?
Bukannya kita lagi puasa ya?
Ya karena kita lagi puasa, jadi kita nggak bakal makan.
Kita itu bentar lagi sholat duha, Princess.
Habis sholat duhur.
Mana tadi kurang tidur.
Sahurnya cuma minum.
Jadi pengen makan buah.
Gimana dong Lia lapar.
Loh, kok tadi kamu tangis?
Ayo, kalian maju ke depan.
Jelasin apa yang udah Ustazah jelasin ya.